Sementara itu, Saudara, 360 calon haji dari kloter 42 gelombang pertama terakhir tiba di Kota Madinah Jumat pagi.
Seluruh jemaah haji tiba sekitar pukul 10 pagi waktu setempat di Hotel Lu'lu' Al-Dhiyafah, Madinah.
Setelah sebelumnya mengalami keterlambatan keberangkatan karena gangguan pesawat.
Kloter 42, saudara, seharusnya berangkat pada Kamis sore dari Bandara Adi Sumarmo, Solo. Pak, sehat, Pak.
Namun baru diberangkatkan pada Jumat dini hari.
Dengan tibanya kloter 42, maka sebanyak 229 kloter yang masuk dalam gelombang 1 telah tiba di Kota Madinah.
Baik, alhamdulillah hari ini tanggal 24 Mei 2024 sudah mendarat di Madinah.
Kloter terakhir gelombang pertama yaitu kloter SOC 4.
Dan memang kondisi saat di Indonesia telah mengalami.
Delay ya, mengalami keterlambatan penerbangan.
Semua jamaah alhamdulillah sehat, utuh 360 mendarat di Madinah.
Untuk mengetahui informasi terkini jemaah haji dari Mekah, Arab Saudi,
Kita tanyakan langsung kepada jurnalis Kompas TV, ada Imron Fahim di sana.
Assalamualaikum. Imron, hari ini kloter 43 baru sampai di Mekah.
Apa yang jadi penyebab keterlambatan, Imron?
Saudara, dapat kami laporkan bahwa ada 3 kloter yang mengalami keterlambatan dengan penyebab yang sama.
Yakni kerusakan pada mesin pesawat Garuda.
Yang pertama itu kloter 41, kemudian kloter 42, dan disusul oleh kloter 45.
Keterlambatan ini terjadi sejak tanggal 23 Kamis.
Dan hari ini juga 25 Mei.
Rata-rata keterlambatan antara 4 jam hingga 15 jam.
Pihak jemaah haji ini berharap agar permasalahan ini tidak terulang lagi.
Dan pihak maskapai Garuda profesional agar penerbangan ataupun keberangkatan jamaah haji tidak tertunda.
Dan tidak mengalami delay hingga berjam-jam yang.
Kemudian akan menyebabkan kerugian kepada jemaah.
Karena memang rata-rata jamaah tahun ini kebanyakan usia lansia.
Bahkan 45 ribu di antaranya ini usia 65 tahun ke atas.
Jika ada keterlambatan, mereka akan mengalami kelelahan.
Karena harus menunggu tanpa ada kepastian.
Kemudian dari pihak Kementerian Agama.
Selaku penyelenggara ibadah haji.
Juga telah melayangkan surat keberatan kepada pihak maskapai.
Dan meminta agar memberikan ganti rugi.
Dalam bentuk ganti akomodasi.
Kemudian kompensasi kepada jemaah haji.
Karena seperti kita ketahui, keterlambatan penerbangan ataupun keberangkatan.
Ini dapat mengganggu pada proses akomodasi sejak diembarkasi.
Yakni embarkasi Asrama Haji Donohudan di Jawa Tengah.
Kemudian juga akan berdampak pada hotel yang telah disewa oleh pihak Kementerian Agama.
Yakni khususnya hotel di daerah Madinah.
Dan sejauh ini sudah ada 97 ribu jamaah haji yang sudah tiba di Tanah Suci.
Beberapa ada yang tinggal di Madinah.
Dan beberapa ada yang tinggal di Mekah.
Untuk yang tinggal di Madinah ini secara bertahap akan diberangkatkan ke kota Mekah.
Hingga tanggal 1 Juni nanti.
Mereka setelah tiba di Mekah akan melakukan umroh wajib di Masjidil Haram.
Dan perlu diingat, perlu diketahui oleh jamaah haji.
Selama berada di kota suci, baik di Madinah maupun di Mekah.
Agar tidak terlalu memaksakan diri.
Seperti ziarah ataupun umroh sunnah.
Karena dapat memforsir, membuat jamaah kelelahan.
Jemaah diminta untuk menjaga kesehatannya.
Dengan melakukan aktivitas ibadah di masjid yang ada di sekitar hotel.
Mengingat waktu atau masa puncak haji.
Yakni 3 minggu lagi.
Sehingga jemaah haji diminta untuk menjaga kesehatan.
Agar nanti saat pelaksanaan puncak haji.
Dapat berjalan dengan lancar.
Tanpa ada gangguan apa pun.
Demikian yang dapat kami laporkan dari Mekah, Arab Saudi.
Kembali ke Anda di studio, Michael.
Catatan penting ya untuk pihak maskapai penerbangan.
Karena banyak juga lansia yang berangkat haji di tahun ini.
Jurnalis Kompas TV Imron Fahim melaporkan langsung dari Mekah, Arab Saudi.